Malam. Sebab waktunya tuh bersamaan. Dia lari dari rumah ini.
Dan Candy kabur dari gudang. Baik, Nyonya. Segera. Dek, tinggal kamu.
Gimana keadaan kamu sekarang?
Aku harus ketemu kamu, Ken.
Aku yakin kamu lagi dalam bahaya.
Pasti Lisa menghasut Eyang Ria lagi.
Aku khawatir kan Eyang Ria akan mengambil keputusan yang nyusahin kamu lagi.
Kok kamu tadi nggak dengerin cerita aku tentang kejahatannya Candy sama Eyang Ria?
Memangnya Candy cerita apa sama kamu?
Sampai kamu mau masuk ke gudang itu.
Aku nggak nyangka Candy itu culas banget orangnya.
Aku juga gak nyangka.
Candy tuh jahat banget ya.
Dia tuh culas.
Mama udah hukum dia masuk ke gudang.
Dia nyuruh aku buat nyari mainan bekas dalam gudang.
Buat anak anak di rumah singgah ini.
kami sudah bebas
Aku juga.
Nyangka.
Candy tuh.
Banget ya, dia tuh culas.
ada untuk mem citrus fakta es anderson rupa
Gudang. Pokoknya.
apa yang dibicarakan di dalam buku kouvertalta
Kok bisa di sini?
Nanti di sekolah jangan bandel ya.
Perhatiin gurunya kalau lagi ngomong.
Kalau ada Kak Kendi aja.
Yaudah deh, sana pada berangkat sekolah.
Sambil nunggu mereka pulang dari sekolah.
Mendingan aku ngamen aja di jalanan.
Kan lumayan dapat penghasilan.
Eh, enggak.
Kamu nggak boleh ngamen.
Kamu duduk di sini istirahat.
Nanti kalau ada pengawalnya yang Ria,
Pengawalnya Tante Diana gimana?
Pokoknya kamu nggak boleh turun jalanan, ya.
Alfa tidak mungkin pergi jauh-jauh.
Tidak, dia ada di rumah singgah tempat anak-anak yang nakal itu.
Sekarang kamu cari Alva.
Bawa dia kemari.
Dan kalau perlu, kalau dia tidak mau, seret dia.
Pasti dia yang membantu Candy melarikan diri semalam.
Sebab waktunya tuh bersamaan.
Dia lari dari rumah ini.
Dan Candy kabur dari gudang. Baik, Nyonya. Segera. Dek.
Sama siapa sini kamu? Sama Kak Topan.
Mana Kak Topannya?
Kak Topannya lagi pergi.
Dan saya nggak boleh ngasih itu sama orang lain.
Kenapa nggak boleh saya orang lain?
Mana Kak Topannya?
Sekali lagi tanya, mana Kak Topannya?
Orang-orang itu pasti suruhannya Eyang Ria.
Mereka pasti nyariin aku.
Aku nggak boleh nyusahin Topan dan anak-anak di rumah singgah ini.
Aku harus pergi.
Aku harus pergi dari sini.
Aku bersyukur punya banyak teman yang baik.
Teman-teman yang mau nolong aku.
Di saat aku kesulitan.
tapi aku gak tega
Biar saya bawa dia ke rumah sakit.
Makasih ya, Pak.
saya mau pergi
Saya mau bawa anak ini ke rumah sakit.
Kamu ambilkan arak Cina gosok punyanya Bapak.
Ya pokoknya kamu cari.
Kalau nggak di tempat obat ya di atas.
Pokoknya cari sampai ketemu. Iya, baik.
Tampaknya kok kayak
Bagaimana ya nasib anakku sekarang?
Pokoknya kita harus ingat sama taktik kita yang tadi.
Pokoknya pertama kita jangan marah-marah dulu sama Eyang.
Kita manis-manis aja dulu sama Eyang.
Ya, lu tuh yang harusnya inget.
Lu kan yang suka marah-marah duluan.
Ya udah, kalau gitu lo aja yang bermanis-manis dulu sama Eyang.
Untuk membuka jalan.
Baru deh gue.
Habis itu kita baru rayu Eyang.
Mudah-mudahan aja Eyang Luluh.
Dan gak terlalu marah sama Candy.
Oke gak tuh?
Nggak tahu, Di.
Cuma satu orang saja kamu tidak berhasil.
Dasar kamu gak becus.